Kita beralih ke informasi lainnya.
Usia senja tidak menjadi alasan seseorang untuk menyerah.
Itulah yang dialami Surati, seorang nenek penjual rujak di Surabaya.
Di usianya yang genap 70 tahun, ia tetap tekun berjualan demi menyambung hidup.
Tanpa alas kaki dan juga seorang diri, sang nenek terus berjualan demi sesuap nasi.
Meski telah memiliki enam anak dan 10 cucu.
Ia setiap hari harus terus berusaha untuk mencukupi kebutuhannya sehari-hari dengan berjualan rujak cingur.
Mbah Uyi, demikian sapaan akrabnya, tak pernah menghiraukan tajamnya kerikil.
Panasnya terik matahari, serta beratnya gerobak yang didorongnya setiap hari.
Biasanya Mbah Uyi menjajakan rujak buatannya di beberapa tempat.
Pelanggan bisa menemuinya di Jalan Gembong, Pecindilan,
Hingga Jalan Pahlawan.
Rujak buatannya memang cukup menjadi favorit bagi pelanggan.
Meski laris di mata pelanggan, namun hasil penjualannya yang rata-rata Rp40.000 per hari.
Hanya cukup untuk menyambung hidup sehari saja.
Bahkan terkadang ia tidak memperoleh uang sama sekali.
Sudah berapa lama jualan rujak? Suami saya.
Sehari dapat uang berapa, Bu?
Surati hanya berharap di usianya yang senja ia selalu diberikan kesehatan.
Agar tetap berjualan menyambung hidup tanpa menerima bantuan dari orang lain.